Kalian bisa baik-baik aja kan?
Ya udah kalau begitu papi mesti prepare dulu.
Hah, kesempatan nih.
Lo lihat aja Adriana, gue bakal bikin lo mewek gak betah ada di rumah gue.
Mau aku anterin ke atas nggak?
Adriana, gue mau nanya deh.
Udah Boy, mendingan sekarang lo temuin dia.
Ntar juga semuanya kebahas kok.
Lo ngapain di sini?
Lo pasti ngikutin gue ya?
Aku lagi mau jenguk temen aku lagi sakit di rumah sakit ini.
Kita jodoh bisa ketemu di sini, Boy.
Kamu sendiri ngapain?
Papi ke restroom dulu ya, sayang ya.
Kayaknya gue gak berani masuk nih.
Nengokin Reva.

sampai jumpa di video selanjutnya
Aduh, hampir aja. Untung gue.
Masuk ke ruangannya Reva. Adriana, lo ngapain sih masuk-masuk langsung tutup pintu? Eh, suka-suka gue dong.
Udah malem tau ya harus ditutup pintunya.
Lo tau.
Udah baik kan?
Udah mendingan sih, Mas.
Palingan juga Adriana tuh bohong.
Pi. Pasti juga dia gak ketemu tuh sama mamanya.
Mungkin tuh cuma akal akalan dia aja.
Supaya gak ketemu sama temen temen sekolahnya Reva.
Dia tuh kan kayak ketakutan banget.
Kayak seakan-akan temennya Reva tuh ada yang tahu rahasia dia.
Dan dia takut terbongkar.
Udah dong, Reva.
Sakit hati papi kalau kalian ribut terus.
Selamat pagi semuanya.
Hari ini kita kedatangan teman baru.
Murid baru di kelas ini.
Jangan lihat mukanya.
Tapi lihat hatinya.
Gak jauh beda sama mukanya.
Yan, perkenalin diri kamu.
Anti Lebaran Monyet.
Ya sekarang lah.
Gue tinggal di Klender Gang Haji Naimin.
Nomor rumahku.
Udah kayak lagu dangdut aja.
Eh, dikit kal.
Udah, cukup.
sekarang kamu beruduk
Pak, kalau ada murid baru kayak gini enaknya dipelonco dulu, Pak.
Wah, setuju tuh.
Enaknya diapain tuh?
Ya, suruh cerita lucu aja, Pak.
Kalau kita semua belum ketawa, dia nggak boleh duduk, Pak.
Gila lu gue tega sama gue. Gue anak baru nih.
Ian, waktu dan tempat dipersilakan.
Cerita apaan, Pak?
Teman-teman, sorry nih sebelumnya.
Sebenarnya sih gue gak punya cerita lucu.
Tapi gimana ya keadaan?
Kalau gitu gue ceritain nasib gue aja deh.
Tapi ini bukan lucu.
Jadi gini loh ya.
Waktu itu ceritanya emak gue lagi sakit.
Terus pas emak gue sakit, segala urusannya gue yang tanganin.
Sampai makannya gue suapin.
Terus pokoknya semua kerjaan rumah gua yang beresin.
Huh, tapi tahu nggak?
Ternyata emak gue cuma pura-pura sakit tuh.
Dia cuma ngerjain gua biar gua bisa beres beres di rumah.
Siapa yang cerita lucu, Pak? Kan saya bilang sedih.
Lagi cerita sedih dibilang lu.
Tapi tepuk tangan buat Ian.
Dia mau salam-salaman.
Oke, sekarang keluarin buku kalian.
Badannya udah baik kan?
Atau masih pegel-pegel?
Udah enakan, Papi.
Yaudah, papi mau minta maaf.
Nanti sore sepulang dari kantor, Papi harus keluar negeri.
Reva, kalian bisa baik-baik aja kan?
Ya udah kalau begitu papi mesti prepare dulu.
Hah, kesempatan nih gue bisa ngerjain dia habis-habisan.
Lo lihat aja Adriana, gue bakal bikin lo mewek gak betah ada di rumah gue.
Mau aku anterin ke atas nggak?
Eh Adriana, gue mau nanya deh.
Ini lo yang tulis bukan?
Lo nuduh gue nulis begituan ya gak mungkin lah, Reva.
Itu kan hal private.
Privacy, buat apa gue ikut campur?
Lu mungkin lagi kesel atau lagi apa, gue gak ngerti.
Boy, wah, wah, wah, wah, wah, wah. Lu kekirim deh, salah lu sendiri.
Lihat aja ya Adriana.
Gue bakal bongkar semua kelicikan lo.